Kalian tulis 500 hadis dari Imam Bukhari Muslim.
Lengkap dengan sanad hadisnya.
Jangan pernah berani keluar dari kamar hukuman.
Sebelum hukuman kalian selesai.
Di sini banyak kalajengking, Kang Mas. Diajeng, buka pintunya. Kang Mas! Diajeng! Kang Mas. Ada apa, Diajeng? Kamu kenapa? Itu Kang Mas.
Ada apa? Tadi di situ ada kalajengking, Kang Mas. Nggak ada kalajengking di sini, Diajeng.
Hei, siapa di luar?
Diajeng, kamu tunggu di sini.
Siapa yang berani mengganggu balas dendamku?
Orang ini menggunakan ilmu yang sama yang dipakai Prayogo.
Apa dia murid Prayogo?
Bisa jadi dia anak turunan dari Prayogo.
Aku tidak akan membiarkan dia hidup.
Dia harus mati.

Jagalah anak dan istrimu dengan baik, Rahmat.
Mara Bahaya sedang mengintai mereka. Mara bahaya? Apa maksudnya?

Barang.
Mau saling menyakiti dan saling menghabisi. Kalian ingat, sesama manusia itu
Bagian tubuh lainnya akan merasakan sakit.
Kami, Guru. Untuk menjadi
Pelajaran bagi para santri lain.
Setiap perkataanku adalah titah buatmu. Habisi kedua orang tuamu.
Jangan biarkan mereka hidup.
Habisi mereka, Damar. Habisi!
Ayo Cabagus, jangan ampuni mereka. Mereka itu musuhmu.
Kamu masuk ke dalam.
Kenapa Kang Dama?